Riau merupakan salah satu provinsi yang terkenal dengan peninggalan sejarah.
Bukan hanya peninggalan berbentuk rumah ibadah ataupun tugu.
Provinsi Riau juga memiliki sebuah candi yang menjadi bukti sejarah.
Perkembangan agama Buddha.
Dan diperkirakan telah ada sejak masa Kerajaan Sriwijaya.
Sebuah bukti bahwa agama Buddha pernah eksis di kawasan ini beberapa abad silam.
Sejarawan Suwardi MS menyebutkan.
Walaupun para arkeolog belum dapat menentukan secara pasti kapan candi ini didirikan.
Mereka sepakat bahwa candi ini berdiri pada abad ke-7 Masehi berdasarkan catatan Ising.
Seorang pengembara dari Tiongkok yang pernah belajar di Sriwijaya.
Untuk menuju kompleks Candi Muara Takus,
Perjalanan dapat dilalui melalui kota.
Dengan jarak sekitar 116 km dari Pekanbaru.
Waktu tempuh yang dibutuhkan hanya sekitar 2 jam.
Di kompleks ini berdiri beberapa candi.
Yakni Candi Tua, Candi Bungsu, Mahligai Stupa, dan Palangka.
Menurut Dinas Pariwisata dan Kebudayaan Kabupaten Kampar,
Batu yang digunakan untuk membangun candi ini terdiri atas batu pasir, batu sungai, dan batu bata.
Batu bata tersebut berasal dari Desa Pongkai,
Sebuah desa yang berjarak sekitar 6
Km dari candi.
Nama Candi Muara Takus berasal dari nama anak sungai yang bermuara ke Batang Kampar Kanan.
Arti muara yaitu sebuah tempat yang mengakhiri aliran sungai ke laut.
Sedangkan takus berasal dari bahasa Cina.
Yaitu Ta yang berarti besar, Ku berarti tua, dan Se berarti candi.
Jadi, Candi Muara Takus berarti bangunan candi tua megah di muara sungai.
Konon, masih menurut Suwardi MS,
Masyarakat setempat percaya bahwa Candi Muara Takus dibangun berdasarkan permintaan seorang putri yang berasal dari India.
Sang putri mensyaratkan kerelaannya dibawa ke Muara Takus dengan dibuatkan candi yang serupa dengan candi di tempat orang tuanya berasal.
Akan tetapi, hingga kini sejarah dan misteri Candi Muara Takus belum terpecahkan sepenuhnya.
Walau sudah banyak dilakukan ekspedisi dan penelitian mengenai Candi Muara Takus,
Keberadaannya masih menjadi perdebatan para ahli sejarah dan peneliti.
keberadaannya masih menjadi perdebatan para alis sejarah dan penelitian
keberadaannya masih menjadi perdebatan para alis sejarah dan penelitian

Insight kali ini berada di Kompleks Candi Muara Takus di Kabupaten Kampar di Provinsi Riau.
Nah, kompleks Candi Muara Takus ini sangat unik karena ini merupakan candi Buddha di Pulau Sumatera.
Nah, tidak jelas sebenarnya kapan atau persisnya siapa yang membangun candi ini.
Tapi yang jelas ini bagian ya dari Kerajaan Sriwijaya yang berjaya pada abad ke-7 hingga abad ke-12.
Nah, untuk mengetahui lebih banyak lagi mengenai kompleks candi ini dan sejarahnya, kita akan bertanya ya.
Langsung kepada dua narasumber kita saat ini, ada Pak Heri Susanto.
PLT dari Kepala Dinas Pariwisata dan Kebudayaan di Kabupaten Kampar.
Dan juga Profesor Suwardi ya, guru besar dari Universitas Riau, ahli mengenai Candi Muara Takus ini.
Halo, apa kabar Prof dan juga Pak Heri? Orang awak ya.
Tapi Prof dan Pak Heri, ini ada hal yang menarik ya. Ini saat ini terang benderang ya, panas ya harinya.
Posisinya persis kita ini di mana?
Jadi 0 derajat latitude dan 0 derajat longitude.
Jadi ketika matahari pas di atas tidak ada bayangan.
Prof dan Pak Heri, ini kan saat ini merupakan destinasi wisata yang cukup terkenal ya di sini.
Bisa ceritakan sedikit mengenai situs ini.
Dari kita kalau tidak salah kan tidak terlalu jauh ya dari Pekanbaru, sekitar 130 km.
Tapi seberapa populer sebenarnya kompleks ini bagi para wisatawan?
Terima kasih, Mbak Desi.
Jadi Candi Muara Takus ini kalau letaknya, kalau dari ibu kota provinsi Pekanbaru itu lebih kurang memang.
121 kilo. Kalau
Dari ibu kota kita, Kabupaten Kampar, Bangkinang itu lebih kurang 60 kilo.
Jadi memang ini suatu peninggalan sejarah yang cukup terkenal.
Cukup terkenal, di mana memang kalau secara areal keseluruhannya kawasan ini memang sebenarnya sebelumnya
Tapi berdasarkan penemuan baru, ini menjadi 138,5 hektar.
Penemuan baru dari segi situsnya itu sendiri.
Tapi ini kelihatannya cukup ini ya, maksudnya ditata dengan rapi.
Ini sudah sejak berapa lama ini di?
Memang penataan dari sini kan ada 4 candi, ada Candi Tua, Candi Bungsu, Mahligai, dan Palangka.
Ini memang kalau kawasan ini sekitar 74 kali 74.
Dan penataan ini memang dimulai dari tahun 78 sampai 98.
Jadi memang sudah ditata.
Dan untuk setiap saat pun kita tetap melaksanakan apa namanya.
Untuk menyiapkan sarana prasarana.
Mungkin Mbak Desi bisa lihat mulai dari jalan masuk kemari, udah jalan hot mix, memang ada sekarang lagi perbaikan-perbaikan.
Jadi kita memang berupaya bagaimana wisatawan bisa berkunjung ke sini datang dengan nyaman.
Nah, ini sesuatu yang sebenarnya sangat menarik.
Biasanya kalau kita Candi Buddha itu referensinya kan Borobudur ya.
Tapi ini ternyata ada di Pulau Sumatera.
Pak Suwardi, mungkin kalau kita bicara sedikit sejarahnya, siapa yang pertama kali menemukan?
Mengatakan bahwa ini ada candi dan ada yang memiliki keunikan sendiri.
Itu siapa dan tahun berapa?
Ya, sebenarnya Bu Desi, bahwa siapa dan tahun berapa itu masih memang belum.
Arkeolog belum dapat memastikannya.
Karena belum ditemukan suatu prasasti.
Yang khusus seperti di pusat Sriwijaya sendiri, yaitu di Kedukan Bukit.
Itu sudah ada batunya yang disimpan di Museum Nasional.
Nah, itu yang abad jelas abad ketujuhnya itu sudah ada tertera di situ ya.
Ya, tapi berdasarkan informasi dari Itsing gitu, Itsing mengatakan bahwa dia datang mau ke India itu.
Singgah di Sriwijaya.
Di mana saya menemukan ribuan biksu biksuni.
Belajar di situ dan dia belajar bahasa Sanskerta selama 6 bulan di situ.
Abad ke-17.
Abad ke-7.
Persisnya tahun berapa waktu itu?
Masehi dia datang, nanti mau ke India.
Belajar di sini dia belajar dan ada murid-muridnya.
Ribuan muridnya, gurunya ada dua.
Yaitu Dharmapala dan Sakyakirti.
Dan mereka ini yang lulusan dari sekolah menengahnya dibawa ke India.
Belajar di Universitas Nalanda.
Ada pertulisan di Nalanda 896 Masehi.
Bahwa Raja Dewa Paladewa dari India ini memberi hadiah.
Lima desa kepada Raja Sriwijaya untuk membuat asrama bagi pelajar-pelajar yang datang dari Sriwijaya.
Yang untuk belajar di Universitas Nalanda.
Kemudian dibuat lagi tulisan yang abad itu juga di Tanjore di India.
Jadi tulisannya hanya di mana-mana.
Tapi sebenarnya tulisan itu ada di Lubuk Agung katanya.
Pak. Lubuk Agung di sini.
Sungai yang ditenggelamkan.
Diabadikan pada nama Batu Bersurat.
Kampung Batu Bersurat, Ibu Kota Kecamatan 13 Koto.
Nah, ini banyak ya prasasti ya di daerah ini.
Tapi khusus untuk Muara Takus ini.
Kira kira kenapa dan apakah ini merupakan bagian dari desa yang diberikan?
Atau memang tumbuh ya karena ada kegiatan perdagangan dan belajar mengajar ini?
Nah, tapi dia sebenarnya datang kemari kalau menurut legenda.
Ada gelenda ceritanya ada Putri Indo Dunia datang kemari dari India itu.
Disuruhnya membangun ini dengan rajanya dan membawa gajah.
Jadi ini dulu candi ini kalau tidak dipagar ini, tiap tahun bulan purnama gajah itu datang ke sini pergi berziarah.
Ke tempat ini, gajah ini.
Oleh almarhum Bapak Suman HS sebagai badan pemerintahan daerah yang gubernurnya Bapak Kaharudin Nasution memagar ini dulu mula-mula.
Supaya gajah tidak masuk kemari sehingga tidak merusak candi.
Tapi mereka memang itulah yang legenda itu yang masih mendarah daging kepada masyarakat kita di sekitar sini.
Putri Indo Dunia.
Jadi nah kemudian kalau dihubungkan dengan prasasti.
Ahli arkeologi kita namanya Profesor Dr. Purbo Coroko.
Purbocoroko itu mengatakan Muara Takus itu adalah pertemuan Sungai Kampar kiri dan Kampar kanan.
Dari kata Minanga Tamwan, dari tulisan yang ada di Kedukan Bukit di Palembang itu.
Dapunta Hyang nama rajanya.
Berangkat dari Minang.
Tambuan dengan dua laksa.
Satu laksa itu 10.000.
Jadi 20.000 naik sambau.
Sambau di Kampar itu sampan.
Ada bahasa Melayunya Sambau.
Jadi bahasa Melayu kuno itu sudah ada di Kedukan Bukit.
Dua laksa ditambah jalan kaki 1.312 orang membawa peti.
Untuk membuat.
Oh, itulah Dapunta Hyang itu rajanya katanya.
Yang berangkat dari sini ke Palembang mendirikan Kerajaan Sriwijaya.
Jadi di sini sebelum Palembang sudah ada.
Jadi ini kan bagian lah dari kerajaan dan kejayaan Sriwijaya itu dan.
Dan ini merupakan kerajaan yang berjaya cukup lama ya.
Ada sekitar 7 abad.
Abad dan bukan saja hanya di daerah sini, tapi sampai ke ke batas Thailand, Malaysia. batas Thailand,
Bahwa bata di Indonesia ini baru abad ke-9 dibangun.
Di Jawa Timur.
Batu bata, pembuatan batu bata di Indonesia katanya abad ke-9.
Jadi kalau di sini abad kelima, mungkin saja lah kan.
Mungkin saja lebih dulu di sini daripada di sana.
Sebab Majapahit kan di belakang.
Wah, ini nggak.
Ini mungkin ada ini ada.
Kebanggaan antar pulau sendiri.
Iya, kita banyak sekali belajar ya mengenai sejarah. Ternyata daerah ini luar biasa ya sejarahnya.
Sampai ke Kerajaan Sriwijaya, dan ini kalau dipikir-pikir ini merupakan bagian dari daerah yang jauh begitu luas.
Tapi Pak Heri dari Dinas Pariwisata dan Kebudayaan sendiri, bagaimana melihat makna dari keberadaan kompleks candi ini?
Apresiasi terhadap sejarah ini.
Apa kira kira message atau pesan yang kita ingin sampaikan terhadap adanya situs seperti ini?
Terima kasih, Mbak Desi.
Selaku dinas yang bertanggung jawab terhadap pelestarian sejarah.
Tentu kita melakukan upaya-upaya karena ini suatu situs sejarah yang cukup mempunyai nilai yang sangat.
Apa tuh Pak?
Sangat tinggi, tapi internasional juga ya.
Merupakan dari kebahagiaan internasional.
Ya, dalam melakukan pertama.
Melakukan perawatan-perawatan terhadap situs yang ada ini.
Memang bekerja sama ini kan di bawah.
Balai Pelestarian Cagar Budaya Sumba Riau Kepri ini, Pak.
Jadi kalau untuk perawatan di bagian dalam ini.
Memang itu yang menjadi tanggung jawab daripada BPJB.
Sedangkan untuk zona-zona penyangga.
Dari kita, dari pemerintah daerah.
Bagaimana supaya kelestarian ini tetap terjaga.
Baik dari segala hal.
Ya, baik itu terhadap kerusakan ataupun gangguan apa pun ya kita tetap lestarikan.
Karena ini kan juga sedangkan untuk menentukan apa kapannya aja.
Jadi mungkin masih ada upaya-upaya untuk penggalian-penggalian sejarah.
Tentu kita akan menjaga itu semua.
Dan sampai saat ini masih banyak peneliti yang datang ke sini.
Untuk mencari tahu atau membuat tulisan.
Atau bagaimana Pak Heri?
Masih banyak juga.
Kadang ada juga yang datang mau izin untuk penelitian.
Kemari ya kita persilakan.
Sekitar ini kan 138, Pak.
Jadi di luar itu juga masih ada ditemukan bekas-bekas ataupun candi-candi.
Dan sampai saat ini masih terus digali.
Di luar itu sekitar 100 meter dari sini ada candi apa yang ditemukan.
Masih ada di situ.
Jadi mungkin apa yang digali oleh Pak Prof tadi mungkin di sana akan didapati.
Kita kan nggak tahu juga sekarang tentu perlu apa.
Nah, ini sudah pernah diajukan untuk menjadi.
Bagian lah dari UNESCO.
Jadi heritage atau warisan budaya dunia.
Kalau tidak salah pernah ya diajukan.
Ini sudah diajukan sama BPCB kan. Iya. Karena kita.
Tim ahli juga dari cagar budaya itu.
Jadi memang ini sudah kita pakai.
Cuma masalahnya terkendala sekarang ini soal pembebasan lahan.
luasnya tadi itu kan satu ratus tiga puluh meter
ini tanah pemerintah sekarang
Ini tanah pemerintah. Pemerintah kalau ini kan.
Tapi di luar itu sudah menjadi tanah rakyat.
Jadi untuk menggali di luar kawasan ini agak sulit karena bukan tanah pemerintah lagi.
Satu lagi itu ada malah sampai ke Bukit Katangka situ.
Bukit Katangka itu kami dalam penelitian kami dulu, itulah pusat pemerintahannya di situ.
Ini kan tempat beribadah.
Pusat pemerintahnya di Katangka, di Bukit Hyang Kemalakewi namanya. Di
Di sebelah utara.
Sebagian sudah tenggelam pula.
Dan pabrik batu batanya ada di situ kampungnya.
Ini yang saya ingin tanyakan karena ini ada yang menarik ya.
Karena kalau kita lihat misalnya di candi-candi Borobudur atau Prambanan di Jawa itu agak beda ya ininya.
Ini kelihatan seperti batu bata.
Tapi ini batu batanya masih asli, masih original.
Warnanya masih seperti ini.
Iya. Nah, ini.
Apa komposisi dari bangunan ini, Pak Prof?
Batu itu memang batu yang dibuat oleh masyarakatnya waktu itu.
Sekarang udah tenggelam kampung itu.
Di situlah dibuat batu bata.
Ukurannya batu bata ini kan.
10 kali 20. Ya, kecil-kecil ya. Nggak.
Lebih besar dari bata yang biasa.
Tapi kelihatannya jauh lebih kuat juga karena ini sudah ratusan tahun masih kokoh ya.
Bahwa bata di Indonesia ini baru abad ke-9 dibangun.
Di Jawa Timur.
Pembuatan batu bata di Indonesia katanya abad ke-9.
Jadi kalau di sini abad kelima, mungkin saja lah kan.
Mungkin saja lebih dulu di sini daripada di sana.
Sebab Majapahit kan di belakang Sriwijaya.
Wah, ini enggak.
Ini mungkin ada ini ya.
Tapi ini kembali ke ini merupakan bagian dari kerajaan Sriwijaya.
Ini kan candi Buddha tapi ada di Sumatera.
Mungkin Prof bisa cerita sedikit mengenai kedatangan atau pengaruh agama Buddha pada saat itu yang datang ke Nusantara.
Ini seperti apa dan kaitannya dengan India dan kemudian tadi I Ching ini dengan China itu seperti apa persisnya?
bentuk kerja sama
Saja ya bahwa agama Buddha ini kan berkembang awalnya di India zaman Asoka, abad keempat.
Salah satu yang di sini menjadi lambang itu adalah mahligai. Di
Di apa Mahligai ini adalah yang mirip dengan mahligai yang ada di enggak, di apa itu, di India Selatan itu. Nah, di India Selatan itu namanya.
Jadi di atasnya sebenarnya ini ada.
Jadi ini arsiteknya arsitek yang mirip dengan masa Asoka.
Ini melambangkan apa tapi?
Melambangkan kehidupan Sang Buddha yang menjangkau ilham, mendapat ilham dari Yang Maha Kuasa yang di atas menurut dia.
Dia kan bersemadi di pohon bodi.
Nah, itu.
Jadi ini lambang dari suatu pohon bodi itu yang menunjukkan dia mendapatkan ilham.
Dan ini yang mirip dengan yang ada di
Di India Selatan itu namanya yang di zaman Asoka.
Abad ke-1, abad keempat.
Jadi kalau tidak jauh tentunya kan dibangunnya di sini.
Jadi agama Buddha itu datang ke sini.
Kan agama Hindu abad kelima katanya.
Jadi sekurang-kurangnya abad ke-5, ke-6 itu sudah ada di sini.
Cuma agama Buddha itu ada dua macam kan.
Ini kalau tidak salah ini.
Artinya apa namanya tadi?
Perahu besar seperti tadi itu.
Dia naik sambau.
Satu laksa 10.000.
Jadi 20 ribu tentara dibawanya.
Jadi karena dia melalui sungai, melalui laut kan.
Dengan perahu itu.
Jadi oleh karena itu agama Buddha sudah berkembang paling lambat, paling.
Ya, kalau paling awal saya sudah Asoka barangkali ya abad kelima lah ya.
Hindu itu abad kelima juga.
Tapi tidak di sini berkembangnya.
Tapi di Jawa.
Tapi ini sebenarnya lebih tua juga daripada Borobudur ya.
Walaupun Borobudur dibangun oleh Samaratungga.
Dari Sumatera juga.
Kita belajar banyak sekali sejarah yang mengenai asal usul.
Ini penting karena kita lupa ya.
Kadang-kadang kita lupa sejarah.
Dan kita hanya melihat ini sebagai bangunan bangunan yang kita tidak terlalu paham.
Naik tangga.
Terus sampai ke sana.
Dan ini modelnya seperti Borobudur juga kan.
Ini kan harusnya ada stupa kan?
Iya, ada stupa kan.
Nah, inilah namanya.
Karena agama Buddha itu mengenal bangunan sucinya adalah stupa.
Tapi kita kecenderungan candi.
Borobudur aja sih kita sebut candi.
Padahal dia stupa sebenarnya.

Candi seperti ini.
kalau kita panggil magnus us baggins untuk ne gurimmer

Saya ingin membayangkan kira.
Di sini siapa?
Siapa yang menggunakan, siapa.

Jadi kalau dihitung tadi dia membawa 20 ribu kan.
Tentu lebih banyak lagi daripada itu penduduknya.
Itu satu bukti bahwa daerah ini memang sudah ramai dulu.
Dan penduduknya itu rata-rata apa yang mereka lakukan pekerjaannya?
Apakah mereka.
Mereka itu mengambil hasil hasil hutan.
Dimasukkan dalam perahu.
Dibawa ke perdagangan.
Pedagangnya di mana?
Di pusat-pusat perdagangan di India.
Ataupun di yang terakhir di Singapura kan gitu. Jadi.
Jadi menurut hemat saya daerah ini memang daerah penghasil.
Sampai dengan zaman Islam pun daerah ini adalah daerah perdagangan.
Daerah perdagangan dan ini memang merupakan bagian dari kerajaan maritim.
Ya kan kalau kita ingat kan Sriwijaya itu kan wah luar biasa ya.
Dengan ini kekuatan maritim.
Itu sendiri.
Dari tadi Pak Heri mengatakan ada beberapa candi.
Bisa lebih ini jelas lagi tadi ada yang Candi Mahliga.
Yang ini di belakang kita apa?
Candi tua. Atau candi induk.
Kira kira apa yang kita bisa tahu mengenai candi ini?
Ya, ini kan candi induk ini sebenarnya kan tempat mereka yang beragama itu melakukan peribadatan.
Di sini kan.
Jadi mereka berada di atas sana.
Kalau ini kan dia di bawah saja, di pinggir-pinggir ini beribadahnya.
Jadi tapi dia berkumpul di sini.
Bayangkan mereka naik tangga.
Nah, terus sampai ke sana.
Dan ini modelnya seperti Borobudur juga.
Ini kan harusnya ada stupa kan?
Iya, ada stupa kan.
Nah, inilah namanya.
Tanpa Buddhanya.
Karena agama Buddha itu mengenal.
Bangunan sucinya adalah stupa.
Tapi kita kecenderungan candi.
Borobudur aja sih kita sebut candi.
Padahal dia stupa sebenarnya kan.
Nah, jadi tidak apa-apa ini sebut candi.
Tapi sebenarnya saya tetap mengatakan ini lambang kehidupan Buddha sebenarnya.
Stupa itu lambang kehidupan Buddha.
Buddha dari orang istana menjadi rakyat biasa.
Minta-minta di luar, nanti bersemadi di pohon bodi.
Di situ dia.
Dapat ilham.
Bahwa dunia ini ada bahagia, tapi ada sengsara.
Nah, kita harus mencapai nirwana.
Biasanya harus naik ke atas. Naik ke atas.
Kalau kita ke Borobudur ya. Iya.
Ini yang menarik ini dari segi ukuran dan bentuk ini memang berbeda sekali ya dengan candi.
Dengan yang di Borobudur itu.
Stupa di Borobudur.
Kalau Borobudur kan ada apa arca Buddhanya. Ya, banyak dan. Ya.
Dan mempunyai apa namanya keajaiban.
Katanya kalau sampai tangan kita.
Jodoh. Ah, dapat Nah, di sini ada keajaiban.
Ada legenda atau kepercayaan yang masih ini? Ya.
Kalau sampai saat sekarang yang masih dipercaya ini memang suatu tempat untuk peribadatan ya Pak.
Dan juga ada juga pendapat di dalamnya ini masih apa, tempat apa?
Penyimpanan apa bubuk-bubuk jenak apa?
Yang kalau dulu kan di apa kremasi atau dibakar gitu.
Mungkin di pikiran abunya.
Mungkin masih ada di situ juga. Nah, ini kalau misalnya pada saat Waisak itu apa kegiatan yang dilakukan di sini?
Biasanya apakah ada yang khusus?
Seperti misalnya kita lihat di Borobudur kan biasanya kan didatangi oleh biksu-biksu.
Jadi gini, Mbak.
Kebetulan tahun 2018 ini baru kemarin ada dari panitia Waisak.
Mereka melakukan ritual itu lebih kurang akan datang 1.000 sampai 1.500.
Akan datang kemari.
Baik itu yang domestik ataupun mungkin bilang kemarin ada yang dari mancanegara.
Dari Thailand, dari Burma.
Ini baik disambut dengan.
Kita kan ini karena situs sejarah yang punya nilai pariwisata.
Tentu mungkin dengan ini bisa juga mempromosikan daerah kami.
Jadi berkaitan dengan tadi, Mbak, juga tugas kami tentu melaksanakan perawatan dan perlindungan candi ini.
Dan ini saya lihat ini sangat terawat ya, tidak.
Ini sekali 5 tahun, Mbak, dibersihkan ini.
Lima tahun dibersihkan, itu memang dilakukan oleh BPJB.
Jadi di daerah zona yang 74 kali 74 ini Pak, ini memang BPCB.
Satu pun barang tidak boleh.
Makanya kita juga melakukan perlindungan.
Kita tempatkan juga petugas.
Jangan sampai ada situs ataupun barang-barang yang hilang.
Kalau ini udah mengapa kan makanya saya untuk promosi kita juga udah lakukan promosi.
Supaya gimana bisa berkunjung ke Muara Takus.
Dan kami pun sudah menyediakan bus tuh Mbak dari Bangkinang.
Damri.
Damri kita sediakan untuk supaya masyarakat mudah berkunjung kemari.
Sambil belajar juga ya mengenai sejarah kita sendiri.
Tadi ini ada Candi Mahligai yang bentuknya ya ini berkaitan dengan pohon bodi itu.
Di mana Buddha bersemadi di bawahnya.
Kemudian ini ada Candi Tua yang sebenarnya bentuknya stupa ya.
Di sini mungkin ya mereka melakukan kegiatan agama atau spiritualnya naik ke atas.
Tapi saya lihat ada satu lagi tuh.
Tapi lebih kecil ya?
Masih bagian ya.
Dia ada empat ini, Pak.
Kira kira dari segi pembagiannya itu masing masing ada maknanya sendiri juga.
Iya, kalau Palangka itu nama apa nama itu?
Kalau apa maligai kan sudah jelas. Ya, dan bentuk.
Kalau Palangka ini sebenarnya untuk menjelang kemari.
Menjalankan Candi Tua ini.
Dia berapa dulu di situ.
Bersemadi dulu di situ.
Setelah itu baru kemari gitu.
Nah, jadi apa namanya, biksu ini nanti biksu utamanya lah gitu.
Biksu utamanya memberikan dakwanya di sini.
Di sini dia mencoba berlatih gitu.
Itu kalau menurut apa yang kami.
Dan yang bungsu?
Yang bungsu ini sebenarnya kalau menurut hemat kami apa namanya semacam percobaan juga.
Percobaan untuk ke Mahligai.
Untuk ke Maligai.
Gitu.
Ada guru-guru datang.
Ada juga murid-murid datang.
Kami belajar sejarah ini tidak tahu kami siapa.
Pahlawan kami situ.
Tidak tahu kami dia kata.
Karena pelajaran sejarah sekarang minim.
Saya lagi mencoba membayangkan ya.
Pada zaman itu kan sudah cukup banyak tadi kan.
Tentaranya saja kan puluhan ribu.
Apalagi penduduknya di sini.
Dan mereka mungkin dari macam-macam latar belakang.
Tapi rata-rata dari mana mereka?
Dan khususnya yang datang sini apakah dari daerah sini atau yang tadi?
Ada juga.
Dia pertukaran.
Kan ini ada universitas kan istilahnya kan di daerah sini dulu.
Kan kawasan Sriwijaya itu mulai dari apa namanya pusatnya di Palembang itu.
Kemudian nanti Jambi menjadi bagiannya juga kan.
Semenanjung Malaysia yang sampai ke Ligor sana.
Di Ligor itu kan tidak menemukan stupa besar begini gitu.
Di situ hanya Caitia namanya.
Cetia yang kecil-kecil.
Nah, di Ligor itu.
Tapi perdagangannya dari sini dia menembus Laut India itu.
Tidak melalui Singapura dia.
Tapi melalui tanah Genting Kra.
Di gor itu ada dia buat irigasi.
Dibuatnya kanal.
Jadi itu menunjukkan Sriwijaya itu sudah punya arsitek.
Luar biasa ya.
Dan juga mereka menguasai maritimnya.
Dan di sini pada saat itu yang bangsa Melayu lah istilahnya ini.
Jadi bahasa ya yang lingua franca yang saat itu digunakan itu rata-rata bahasa.
Itu Melayu tua itu.
Melayu tua.
Lebih tua itu.
Seperti tadi perahu itu sampai.
Kemudian sungai disebutnya apa tadi?
Nongka ya apa tadi?
Sungai itu apa namanya tadi itu.
Nanga itu sungai.
Tapi takus itu sendiri dari apa?
Itu sungai nama sungai.
Takuse bahasa Cina.
Jadi kata takus itu justru dari.
Jadi muara, muara ya karena inilah.
Muara air lah.
Ada air itu.
Jadi dia bermuara.
Nah, itulah dia namanya sungainya Sungai Takuse.
Heri, ini nanti kegiatan gali menggali dan arkeologi ini apa strateginya ke depan?
Karena kan tadi disebutkan masih banyak yang masih bisa digali karena masih ada penemuannya di sini ya.
Ini apa yang perlu dilakukan?
Terima kasih, Mbak Desi.
Jadi nanti ini kan karena termasuk.
Di bawah pengawasan.
BPJB Sumbar tadi kita memang udah kita sampaikan juga nanti berkoordinasi nanti apa-apa tindak lanjut karena memang tadi saya bilang kawasannya ini kan dah cukup luas.
Sementara ini juga.
Dan ini harus ada pembebasan tanah tadi.
Tidak ada. Makanya itu kan perlu juga nanti pihak dari pemerintah bagaimana kawasan ini supaya bisa bebas.
Zona penyangga karena kita takut masih.
Ada juga mungkin benda-benda sejarah mungkin yang masih terkandung di bawahnya.
Ini kami tetap berkoordinasi kami nanti apa-apa langkah-langkah.
Tapi kan pasti perlu dana untuk itu ya.
Nanti inilah makanya kalau kita.
Ini dengan pihak-pihak misalnya luar negeri yang biasanya tertarik ya dari untuk membantu karena ini kan merupakan sejarah bukan saja di kawasan sini kan, maknanya di kawasan internasional juga ini sangat menarik ya.
terima kasih mbak desi
terima kasih mbak desi
Kita kan ini memang daerahnya ya, kalau sekarang kan kita juga harus memperhatikan sosial masyarakat kita sini, Mbak.
Juga harus kita pertimbangkan.
Apalagi sekarang di sini tentu udah masyarakatnya masyarakat muslim semua ya Pak.
Makanya nanti pada perayaan-perayaan pun, ritual-ritual agama itu kita juga sampaikan ke masyarakat karena ini memang juga tempat untuk beribadah umat Buddha.
Jadi mohon juga masyarakat juga mendukung supaya ini juga bisa berjalan dengan baik.
Nah, terhadap pelestarian itu nanti itu maka saya bilang tadi Mbak, terhadap untuk perawatan, pelestarian dan perlindungan.
Inilah yang kita coba apa nanti kita tetap berkoordinasi untuk kalau memang ada benda-benda yang belum.
Karena kemarin itu juga ada beberapa peninggalan, tidak sama kita, ada kita titip di museum cagar budaya yang di Tanah Datar. Iya.
Biasanya kita agak kurang hati-hati ya kalau kita merawat benda, museum kita juga mungkin kurang diperhatikan.
Ini menarik ya, karena sekarang kan ya istilahnya itu yang terjadi ratusan tahun yang lalu, tapi ya peninggalannya ada di sini merupakan bagian dari sejarah dan identitas kita di sini.
Apa kira kita bisa pelajari dengan memiliki sejarah ini, Pak Prof, yang mungkin perlu kita ingatkan kembali kepada.
Bahwa kita ini masyarakat kita sekarang ini kan mengangkat marwah Melayu ya.
Dengan visi Riau 2020 itu.
Menjadikan pusat perekonomian dan pusat kebudayaan Melayu.
Nah, jadi salah satu Melayu itu bukan hanya zaman sekarang, tapi mulai dari zaman purba, mereka animisme, terus Hindu.
Ada bukti-bukti Hindunya juga di sini, di kerajaan-kerajaan kita di sini, dan tapi ada juga bukti Buddha.
Ini salah satu peninggalannya adalah Buddha.
Sebagaimana tadi disampaikan adalah suatu agama dunia juga kan.
Nah, jadi oleh karena itu masyarakat dari Thailand, dari Burma, dari Champa dan sebagainya.
Campa itu sebenarnya mungkin dapat hubungan dengan kampa.
Jadi orang situ ke sana ke Kampar.
Di Malaysia ada nama daerah Kampar. Oh, kalau
Di Malaysia ada Kampung Kampa.
Kampar ini memang sudah mendunia.
Jadi oleh karena itu dunia pariwisata kita di Riau ini mengangkat, membuka mata dunia dengan Muara Takus.
Dan ini luar biasa karena kita harus ingat bahwa kita ternyata sejarahnya itu kita sangat heterogen.
Banyak sekali yang kita memiliki kekayaannya dan juga kita merupakan bagian dari sejarah dunia itu sendiri.
Ini sebenarnya di Prof diajarkan.
Prof kan sejarawan.
Ini diajarkan atau tidak di bangku bangku sekolah dari SD sampai ya, apakah ini merupakan sesuatu yang masih menarik gitu?
Ya, jadi itulah yang kami ada pertemuan-pertemuan kemarin.
Kebetulan ada pertemuan yang di Balitbang, yang Balitbang apa, bukan Balitbang.
Kesbangpol ini membina kesatuan bangsa.
Jadi ada guru-guru datang, ada juga murid-murid datang.
Kami belajar sejarah ini tidak tahu kami siapa pahlawan kami siko.
Tidak tahu kami dia kata.
Karena pelajaran sejarah sekarang minim.
Dan yang ada itu buku bahan-bahan yang lama yang dari luar Riau katanya.
Lebih banyak katanya materinya.
Jadi yang dari Riau-nya tidak dilengkapi.
Padahal sebenarnya kita sudah berusaha.
Kami mencoba dari itulah dari tahun 70 meneliti. Tapi.
Tapi kenapa? Kenapa di ya semacam kayak tidak terlalu dianggap penting atau kurang menarik atau?
Bukan itu, karena memang kurikulum kita ini kan sangat nasionalistis.
Jadi yang bersifat nasional itu saja yang diangkat.
Yang bersifat kedaerahan kurang.
Nah, sebenarnya diberi kesempatan muatan lokal namanya.
Nah, inilah Riau akan mencoba.
Akan mencoba lagi.
Tapi sudah diadakan perdanya kan.
Sudah diadakan perdanya untuk menjadikan materi-materi sejarah, materi-materi budaya, adat dan sebagainya itu sebagai muatan lokal kita.
Dan insya Allah katanya pada setiap minggu itu ada hari berbahasa kampung.
Orang Kampar bahasa Kampar lah dia.
Orang Taluk berbahasa Taluk lah dia.
Tiba orang Bagan bercakap Bagan lah dia gitu.
Jadi ini karena kita ini memang beragam sekali kan.
Malaka menjadi berkembang, menjadikan daerah sini bagian dari Malaka.
Raja Malaka terakhir menjadi Raja Kampar.
Sultan Kampar yang ke.
Kedua, ke-11, 12, 13.
Ke-14 bupati sekarang.
Luar biasa, kita banyak sekali belajar sejarah sini.
Iya, kita saat ini masih berada di Kompleks Candi Muara Takus di Kabupaten Kampar di Provinsi Riau.
Saya ditemani oleh dua narasumber.
Profesor Suwardi yang telah banyak mengajarkan kita mengenai sejarah kita di Indonesia.
Khususnya di daerah ini.
Dan juga Pak Heri Susanto sebagai Kepala Dinas Kebudayaan dan Pariwisata.
Yang tugasnya itu memastikan bahwa daerah ini terus dijaga.
Karena memang luar biasa sejarah yang kita miliki di sini.
Ini Candi Buddha yang berada di Pulau Sumatera.
Dan katanya merupakan bagian dari kejayaan ya.

7 sampai sekitar abad ke-12.
Yang memang merupakan sejarah dari Nusantara. Ini.
Apakah banyak buku yang ditulis mengenai Kerajaan Sriwijaya ini?
Dan khususnya yang berkaitan dengan Candi Muara Takus ini.
Selain yang kita dapatkan dari tulisan I Ching yang dari China itu.
Ya, sebenarnya ada satu buku yang dalam bahasa Perancis, itu orang Perancis yang buat kan.
Namanya bukunya Le Royen de Sriwijaya.
Nah, di situ buku itu mengungkapkan segala wilayahnya.
Di dalam sistem pemerintahannya.
Kemudian sistem ekonominya.
Dan sistem budayanya.
Dia di Le Royaume de Sriwijaya itu.
Kerajaan Sriwijaya lah kalau bahasa Indonesia.
Itu ditulis tahun berapa?
Itu abad ke-17.
Tapi yang lebih baru misalnya.
Dan yang ditulis oleh ya kita-kita sendiri lah.
Itu apakah ada gitu?
Alhamdulillah kita mencoba dalam buku sejarah Riau yang 900 halaman itu.
Dan satu bagian dari buku itu adalah buku bab ketiga sampai dengan bab keempat.
Situ ada sket awal dan lokasinya.
Nah, kita tadi mengatakan.
Jadi Muara Takus bukanlah pusat kerajaan.
Tapi dia adalah pusat peribadatan agama.
Kerajaannya ada di sana juga.
Di Katangka itu.
Di Bukit Hyang Kemalakewi itu.
Sebelum dia pergi membawa 20 laksa itu, dua laksa tadi itu.
Ke Palembang itu.
Jadi kejayaannya karena memang punya komoditi di sini.
Nah, ini yang diperdagangkan.
Ini diperdagangkan.
Dan diperdagangkan ke.
ke seluruh dunia
Seluruh dunia.
Itulah dibuat teluk tadi itu kan.
Teluk di Ligor itu.
Yang kanal itu. Kanal itu.
Jadi ini suatu bukti bahwa Sriwijaya usianya sampai 700 tahun.
Walaupun ada memang perang pada abad ke-11.
Chola Mandala menaklukkan Sriwijaya.
Ya sesudah dibangunnya muara apa tanah.
Tapi dengan dibangun Borobudur, setelah selesai Borobudur, anaknya membangun Prambanan di sana Jawa.
Tapi datang lagi ke sini anaknya Bala Putra Dewa.
Nah, Balaputra Dewa abad ke-11 mengangkat.
Sriwijaya itu runtuh tiga.
Karena pemerintah rajanya.
Itulah Sang Sapurba.
Bisa dibaca dalam buku.
Sejarah Melayu, tulisan Tun Sri Lanang.
Yang sudah nanti berbau Malaka itu.
Jadi Tun Sri Lanang mengatakan pada abad ke-13.
Sang Sapurba ingin mencari ibu kota baru dari Sriwijaya.
Di mana dia berlayar dari Sungai Musi sampai di Selat Malaka.
Tiba di Pulau Bintan.
Pulau Bintan, Tanjung Pinang.
Nah, di sanalah dia menemui.
Dua putri namanya Wan Sribeni dan Wan Sulandari.
Yang menguasai daerah Bintan itu.
Nah, kemudian Sang Purba kawin dengan Wan Sribeni.
Melahirkan anak namanya.
Siapa namanya itu?
Dirajakan di Singapura.
Temasi.
Oleh orang Inggris Singapura. Tapi Singa.
Karena bertemu situ.
Raja Sang Sapurba ini.
Atau bergelar Tribuana itu.
Burung apa, binatang apa tuh?
Katanya kepada Datuk Lemang Lima Daun.
Oh, singa tuh katanya.
Kita namakanlah negeri ini.
Tapi jadi sehingga daerah ini ditinggalkan. Ditinggalkan.
Ditinggalkan secara apa?
Jadi mulai menurun nih.
Menurun kegiatannya.
Kegiatannya kekuatannya mulai menurun.
Akhirnya lahirlah itu Malaka nanti.
Malaka menjadi berkembang.
Menjadikan daerah sini bagian dari Malaka.
Raja Malaka terakhir menjadi Raja Kampar.
Sultan Kampar yang ke.
Ke-11, 12, 13. Ke-14 bupati sekarang.
Wow, luar biasa.
Kita banyak sekali belajar sejarah sini.
Ini semua diajarin waktu Pak Heri masih di bangku sekolah.
Apakah ada pemahaman yang diajarkan mengenai daerah ini?
Bagaimana? Ya, karena ini belajar sejarah dari dulu kan yang banyak.
Untuk memang candi-candi yang besar-besar.
Sebenarnya apa yang diceritakan oleh Pak Prof tadi.
Kita juga membuat suatu brosur atau buku tentang candi ini.
Yang kita supaya ya tentu berdasarkan hasil penulisan daripada bapak-bapak nih, sejarawan-sejarawan ini.
Ada juga nih.
Jangan hanya misalnya yang selama ini sudah kita ketahui ya.
Pak Bupati kami pun menghimbau kepada ya khususnya ya sekolah-sekolah yang ada di wilayah Kabupaten Kampar ini.
Kepada murid-murid pada saat saat hari libur.
Berkunjunglah ke candi ini.
Supaya mengetahui dan memahami juga sejarah terhadap candi ini.
Supaya bisa ada yang pelanjut Pak Prof.
Sekarang kan Iya, ini masa hanya Pak.
Suwardi sendiri yang kelihatannya tertarik pada. Itu. Iya. Tapi saat ini banyak anak-anak sekolah yang datang ke sini mereka. Banyak, Banyak, Pak.
Kalau saat-saat hari libur ataupun hari-hari Sabtu atau Minggu.
Bukan hanya dari Kabupaten Kampar.
Juga dari kabupaten lain.
Malah dari provinsi tetangga.
Kemarin kita ada kemah budaya.
Itu yang tadi juga dari Sumbar.
Ini akan kita tentu menjadi tanggung jawab kita.
Lah Pak ya untuk melakukan pelestarian.
Dan saya rasa masih perlu banyak ya buku-buku yang ditulis mengenai sejarah kita di sini.
Kira kira bagaimana Prof ya harapan ke depan supaya lebih banyak lagi yang tertarik.
Lebih banyak lagi penelitian.
Lebih banyak lagi buku-buku sejarah yang ditulis khususnya.
Ya, mengenai sejarah di daerah ini.
Saya memang tidak bosan-bosannya Mbak Desi.
Bahwa karena hidup saya ditakdirkan rupanya.
Jangan lupakan sejarah seperti kata Bung Karno itu.
Karena sejarah adalah merupakan apa namanya.
Jadi oleh karena sejarah itu bukan kalau kata menurut dalam apa orang asing itu namanya.
Dia punya nilai, punya fungsi edukatif.
Memberikan nilai inspiratif.
Memberikan nilai kreatif dan perspektif.
Nah, nilai ini harus menjadikan dia sebagai manusia yang arif bijaksana.
Jadi sejarah melalui sejarah ini bisa menjadi orang yang bijaksana.
Menjadi orang yang arif.
Nah, bukan hanya belajar secara apa namanya.
Tapi lebih banyak bersifat naluri yang berada di dalam hati nuraninya.
Jadi kalau pelajaran sejarah ditinggalkan.
Maka bangsa yang besar itu tidak akan timbul, akan tumbuh.
Jadi oleh karena itu kita mengharapkan supaya generasi kita.
Dan guru-guru kita.
Murid kami mungkin ribuan juga muridnya.
Tapi karena kurikulumnya itu.
Pusat. Nah,
Memang harus ada fokus ke kekhasan daerah itu.
Sebenarnya diharapkan oleh pusat itu pengembangan di sekolah.
Nah, sekolah harus mengembangkan menurut potensi lokalnya.
Jadi ini harus diangkat.
Menarik sekali ya Pak Profesor.
Karena ini mengingatkan kita bahwa ya inilah Indonesia itu.
Negara yang majemuk.
Negara yang plural.
Dan juga sehingga kalau.
Ada yang merasa lebih memiliki.

Apa itu?
Sebenarnya kita merupakan bagian dari kesatuan.
Bukan saja di daerah Nusantara ini.
Tapi di negara negara tetangga.
Seperti Temasek itu.
Champa itu.
Dan katanya bentuk dari candi ini.
Justru lebih mirip yang ada di India.
Juga di Thailand. Di Champhai.
Di Champa. Nah,
Dan di situ Melayu juga orangnya.
Bahasa-bahasa Melayu kuno masih ada di situ.
Termasuk juga di Taiwan katanya, Mbak.
Di Taiwan masih ada anak saya kebetulan jadi profesor terbang ke sana.
Tapi ngajar teknik.
Tapi saya menemukan.
Jadi sebenarnya kita.
Kalau saya membuat buku.
Dari Melayu ke Indonesia.
Nah, tapi terakhir.
Bahwa Malaysia adalah tempat perantauan dari orang Sumatera.
Dunia adalah bagian dari Indonesia juga.
Jadi pariwisata Indonesia menjadi pariwisata dunia.
Memang kalau kita melihat posisi kita.
Dan keinginan untuk jadi poros maritim itu.
Di sini kan pusat di mana kapal.
Dari mana-mana lewat peradaban singgah.
Dan juga berbagai.
Agama, berbagai budaya.
Masuk dan bercampur baur.
Yang merupakan Nusantara Indonesia kita itu sendiri.
Ini nggak boleh kita lupakan ya Pak.
Ini yang bisa ditularkan dan diajarkan juga.
Dan merupakan bagian dari misi.
Kebudayaan.
Dan juga pariwisata Indonesia.
Harapan ke depan.
Kami tentu berharap juga dengan Mbak Desi.
Dengan adanya program ini.
Tentu bisa mempromosikanlah masalah objek wisata.
Pun daerah wisata Candi Muara Takus ini.
Ya, bukan hanya mungkin dalam negeri atau domestik.
Kalau memang wisatawan itu bisa berkunjung ke sini.
Mudah-mudahan memberi.
Efek kepada masyarakat ya.
Peningkatan ekonomi masyarakat.
Ya karena tidak sulit, Mbak, jarak jangkaunya.
Jadi kami berharap juga Mbak Desi bisa membantu untuk mempromosikan.
Walaupun kami sudah berupaya.
Dan memang untuk ke sini sekarang dengan jalannya bagus.
Tidak jauh ya dari Pekanbaru.
Dan saya lihat ini tertata dengan cukup baik.
Ya, yang penting mungkin ke depannya terus menerus dijaga.
Tapi juga diperluas.
Karena ternyata masih cukup banyak ya.
Peninggalan-peninggalan yang sampai saat ini masih belum digali ya.
Prof, terima kasih banyak dan luar biasa.
Kita banyak sekali belajar ya mengenai sejarah.
Khususnya di daerah ini.
Dan ternyata sejarahnya itu juga luar biasa.
Mungkin sekejap hanya ya kecil.
Tapi ternyata maknanya itu luas dan luar biasa.
Terima kasih Prof Suwardi dan juga Pak Heri.
Insight kali ini langsung dari Kompleks Candi Muara Takus di Kabupaten Kampar di Provinsi Riau.
Jangan lupa kalau ada di daerah ini silahkan berkunjung di sini.
Dan kita bisa lebih banyak lagi belajar mengenai sejarah kita.
Khususnya di daerah ini yang ternyata luar biasa dan sudah begitu lama.
Terima kasih atas perhatian Anda.